Mereka punya, seperti kata Frank tadi, mereka semua punya kualitas, mengerti cara bermain bola.
Tinggal kita bagaimana mengajari mereka, mendevelop mereka untuk bisa lebih baik lagi.
Untuk bisa secara detail bagaimana menyerang, bertahan, ya, bagaimana bermain secara individu, secara grup maupun secara tim.
Kita akan latih mereka untuk ke depan bisa lebih baik.